Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais menyambut baik usulan pertemuan dirinya dengan Presiden Joko Widodo.
Meski demikian, Amin enggan bertemu di istana dan justru meminta Jokowi untuk menyambangi kediamannya di Yogyakarta.
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais mengaku memang ada sejumlah pihak yang berusaha untuk mempertemukannya dengan Presiden Joko Widodo.
Terkait hal ini, Amin mengatakan pihaknya tidak menutup kemungkinan untuk bertemu dengan orang nomor satu di Indonesia tersebut.
Meski demikian, Amin mengaku enggan dipertemukan di istana.
Bila pun pertemuan itu terjadi, Amin meminta agar Jokowi untuk datang ke kediamannya di Yogyakarta.
Saya dengan Pak Jokowi, saya menyampaikan amat sangat mudah sekali.
Ya silahkan Pak Jokowi terbang ke Jogja, bukan semata-mata mau ketemu saya.
Mungkin ada acara di Gajah Mada, mungkin di Gunung Kidul, mungkin di Sleman.
Mampirlah ke rumah saya.